Gue gak bermaksud manfaatin lu supaya jadian sama Rizky.
Gue ngelakuin ini supaya bisa lepas dari ancamannya Mel.
Gue gak mau seluruh kampus tahu kalau bokap gue itu koruptor.
Good afternoon.
Emang dasar ganteng.
Biarpun muka ketutup begini tetap aja kelihatan ganteng ya.
Pak Regar mau pergi ke pawai?
Itu mukanya diperban.
Udah kayak mumi.
Masa muka limited edition begini dibilang kayak mami?
Terus kenapa mukanya diperban begitu ya, Pak?
Oh, ini tadi saya mau coba-coba untuk masak buat dinner kita.
Kita bersama Putri.
Terus tiba-tiba kompor saya meledak.
Jadi seperti ini, Bu Nawang.
Kok bisa gitu, Pak?
Oh ya bisa lah, namanya juga pengorbanan.
Oh, itu hasilnya pasti. Iya.
Ya, enggak lah.
Jadi ini saya pesan aja lewat online.
Pak Regar, Pak Regar, Pak Regar, Pak.
Pak Regar mau apa ya?
Saya mau masuk, kan kita mau dinner bersama Putri.
Maaf ya Pak Regar.
Saya nggak bisa terima tamu kalau lagi sendiri.
Saya nggak biasa.
Oh, Putri kebetulan keluar sih, Pak.
Ya karena dia bosen ya di rumah.
Tapi nggak jauh sih dari sini. Deket.
Biar saya susul Putri ya.
Gak usah, Pak Regar, saya nggak mau ngerepotin.
tidak ada yang bisa disayangkan
Kan belum hujan, kok Bapak udah bawa payung?
Saya selalu siap payung sebelum hujan.
Pak Regar, maaf, mau apa lagi ya, Pak?
Saya lupa, ini rantangnya.
Terima kasih ya Pak Regar.
Lo pengen gue jadian sama Rizky?
Karena cuma dengan itu gue bisa bebas.
Dan waktu gue cuma ada 3 hari.
Kalau lo ngomongnya setengah-setengah kayak gitu.
Gimana caranya biar Putri bisa ngerti dan mau ngelakuin apa yang
Mel minta ya? Jadi ini semua ada hubungannya sama
Mel. Cit, lo mau kan?
Cerita semuanya dan apa adanya.
Sama gue.
Put.
Udah mau hujan, mending gue.

Mobil gue ada kok. Ada sopir gue juga kok.
Mending di rumah gue aja.
Lagian, ntar lo kehujanan lagi.
Mending sekarang lo masuk biar gak tambah sakit ya.
Citra, di rumah gue aja.
Kenapa?
Mana hantu?
Muka bapak kok kayak gitu?
Aduh, saya tahu muka saya ganteng.
Masa teriak-teriak begitu?
Bukan, Pak. Itu muka Bapak.
Kenapa kayak gitu mukanya?
Ya muka saya memang begitu.
Cepat sembuh ya, Pak.
Saya disuruh.
Kita kan mau dinner.

Yuk.
ya bang tyas
Badan gak basah sih?
Lihatlah ke atas.
Saya selalu sedia hujan.
Sebelum payung. Kebalik, Pak. Sedia payung sebelum hujan.
Ya udah ya, nggak usah dibahas ya.
Ibu kamu udah menunggu untuk Ethan bareng.
Udah deh, nanya mulu dari tadi kayak tamu.
Kan Bapak yang mau nabung di sana.
Gue gak bermaksud manfaatin lu supaya jadian sama Rizky.
Gue ngelakuin ini supaya bisa lepas dari ancamannya Mel.
Gue gak mau seluruh kampus tahu kalau bokap gue itu koruptor.
Lu kok jalan tuh liat-liat.
Pakai di tengah jalan juga.
Kok lo masih di sini?
Bukannya lu udah balik dari tadi sore?
Pasti lu ngarepin gue biar bisa jemput lu, ya kan?
Ngomong dong, makanya jadi cewek gak usah gengsi.
Kok lu nampar gua, Cil?
made lagi darling
Ya, Ta. Gue gak butuh cowok gak jelas kayak lo. Minggir.
Lu kenapa sih, Cit?
Lu kalau ada masalah ngomong sama gue, Cit.
Lo gak usah sok peduli ya sama gue.
Lagian gue gak butuh cowok kayak lo, tau gak?
Daripada lo kehujanan kayak gini.
Biar gue antar pulang ya. Gak mau. Ih, lepasin gue, apaan sih lo? Eh.
Lepasin gue lapor polisi.